Gaya tahun 90-an belakangan ini memang kembali menjadi tren ya.
Mulai dari musiknya, cara berpakaian, hingga olahraga sepatu roda.
Dengan tampilannya yang terlihat sangat old school dan berbeda dengan inline skate.
Sepatu roda ini memiliki daya tarik tersendiri, terutama bagi penggemarnya.
Namun sayangnya informasi ini akan sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Selalu update informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Mayfri Syari undur diri. Selamat berakhir pekan dan salam sports.
Model dan bentuknya terlihat old school.
Jenis sepatu roda seperti ini memang awalnya populer di era tahun 80 hingga 90-an.
Intan, ini kalau zaman dulu saya ABG, ini nyebutnya ini sepatu roda.
Anak sekarang nih nyebutnya apa nih?
Sebenarnya ini masih sepatu roda, tapi kita menyebutnya quad skate.
Biar bisa membedakan dengan roller
Oh gitu, quad skate ya.
Yang membedakan ini dengan sepatu roda yang zaman dulu apa, Pak?
Gak ada bedanya.
Ini tuh sebenarnya sama aja kayak zaman dulu, tapi sempat ada trennya agak melempem.
Nah, sekarang trennya naik lagi karena musisi-musisi luar secara globally juga.
Mereka pakai ini buat video musiknya.
Katakanlah Dua Lipa, Jessica Simpson, sama Chet Faker.
Jadinya makin meledak, boom, trennya juga.
kayak funny gitu ya
Belakangan, sepatu roda dengan tampilan jadul atau yang kini
Dikenal dengan quad skate ini memang kembali digemari.
Di Jakarta, sejumlah penggemar quad skate bergabung dalam komunitas Sunset Roller Date.
Sudah sejak 6 bulan yang lalu, mereka rutin berkumpul dan berlatih di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan.
Setiap hari Selasa dan Kamis.
Ini namanya kayak pistol, harus butuh keseimbangan.
Yang terpenting pertama harus bisa jongkok dulu.
Tidak berbeda dengan inline skate,
Bagi yang sudah mahir, sejumlah trik pun dapat dilakukan dengan quad skate.
Awal-awalnya ngulik sendiri gitu, kayak sotoy-sotoyan aja gitu.
Misalnya lihat di YouTube lompat-lompat gitu, terus kayak ya udah gue belajar aja lompat-lompat sesuai apa yang diajarkan di YouTube gitu.
Kesulitannya semua emang kesulitannya pada keseimbangan sih.
Kalau lo emang nggak seimbang, kaki lo nggak kuat, lo akan sulit gitu buat ngejalanin si triknya itu.
Kuncinya itu ya.
Iya, kuncinya emang itu.
Kekuatan kaki sama keseimbangan.
Percaya diri gitu.
Keberadaan sepatu roda old school ini memang tak lekang termakan zaman.
Selain bermanfaat untuk kebugaran tubuh, unsur nostalgia dan fashion juga menjadi daya tarik tersendiri dari quad skate, terutama bagi kaum hawa.
Sebenarnya aku dulu mainnya inline, tapi terus tertarik ke sini karena emang kayaknya old school.
Vintage, pengen belajar sama pengen bisa.
Pasti ke kebugaran gitu ngaruh nggak?
Berat badan lo misalkan lo lagi on diet, berat badan lo akan stabil.
Karena kan kita ngeluarin keringat ya.
Bentuk dan model dari quad skate memang mengingatkan dengan gaya sepatu di era 80-an dengan hak tebal dan warna-warna yang cerah.
Harganya pun beragam.
Mulai dari angka 1 jutaan hingga di atas 5 juta rupiah.
Namun tak sedikit pula yang memilih mengcustom sendiri quad skate-nya.
Dan kalau bicara custom, kreativitas menjadi kuncinya.
Biasanya sih orang yang custom yang pengen personalize, dia pengen tampil beda sendiri.
Bisa pengen tampil beda sendiri atau memang dia punya sepatu kesayangan.
Waktu pertama kali dia ada dorongan ingin main sepatu roda, dia udah kebayang di kepalanya, sepatu gue yang ini dipasangin roda.
Pasti asik banget gitu.
Keren banget gitu.
Iya, jadi dia udah personalized gitu.
Komponennya sebenarnya cuma tiga.
Yang satu adalah sepatunya.
Terus yang kedua adalah plate sama trucksnya ini.
Kurang lebih satu paket.
Nah, ini kan ditempel.
Nah, khusus bagi Anda generasi tahun 90-an, apakah tertarik untuk bernostalgia dan mencoba kembali bermain sepatu roda?
Rangga Wisnuaji, Wahyu Ramadan, Jakarta.